Ya, dugaan adanya hubungan intim sesama jenis antara perawat dan pasien COVID-19 di Wisma Atlet viral.
Kami sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Kapendam Jaya.
Letnan Kolonel ARH Herwin Budi Saputra. Selamat sore, Pak Herwin.
Selamat sore, Mas.
Pak Herwin, kesaksian pelaku terkait kasus ini bagaimana?
Untuk kesaksian pelaku kalau dari hasil pemeriksaan awal ya.
Kalau kami ini hanya pemeriksaan awal untuk tenaga nakesnya itu oknumnya sudah mengakui, Mas.
Mengakui melakukan hubungan asusila sesama jenis, termasuk dengan si pasien itu.
Untuk perkembangan hasil pemeriksaan itu kan sudah kita limpahkan kepada pihak kepolisian.
Yang mana nanti polisi dari Polres mungkin yang akan lebih tahu.
Atau dari Polda yang akan bisa lebih menjelaskan.
Pak Herwin, perawat yang juga terlibat dalam kasus ini merupakan relawan sipil atau anggota, Pak?
Nakesnya itu relawan sipil.
Oke, dan di sini polisi juga telah menetapkan tersangka pada pelaku.
Sementara sang perawat sudah dibebas tugaskan.
Adakah sanksi yang diberikan manajemen Rumah Sakit Wisma Atlet?
Gimana, Mas, sanksi?
Sanksi yang diberikan kepada perawat selain dibebas tugaskan,
Apakah juga ada kemungkinan
Keterikatan kasus hukum yang akan menjeratnya.
Oh ya baik, jadi kalau untuk nakes ini.
Kemungkinan nanti ada hukuman sebagai tenaga.
Ini dari kesehatan ya.
Kalau kita kan hanya membebas tugaskan sekarang.
Tugas tidak lagi bertugas di melayani atau merawat pasien.
Jadi oknum nakes tersebut sekarang berada di Wisma itu dalam rangka isolasi.
Setelah pemeriksaan di Polres Jakarta.
Pusat tadi pagi terakhir.
Kalau untuk yang sipil ya itu kan udah jelas ranahnya.
Yang pasien itu nanti kembali kepada pihak Polda.
Maupun Polres yang akan menentukan hukum-hukumnya itu.
Artinya sampai saat ini.
Sang pelaku yang menyebarkan konten berbau pornografi atau asusila tersebut.
Masih dalam kondisi positif COVID-19.
Dan akan dilakukan pemeriksaan setelahnya begitu ya Pak?
Untuk yang pasien itu masih positif.
Sehingga kita tidak gegabah.
Tidak berani untuk melepas yang bersangkutan.
Untuk dilakukan pemeriksaan.
Ini keamanan semuanya nanti.
Pak Herwin Pangdam Jaya sebagai Kepala Tugas Gabungan Terpadu.
Begitu di Rumah Sakit Wisma Atlet.
Bagaimana langkah yang akan dilakukan?
Agar hal tersebut seperti ini tidak terulang kembali.
Apalagi melibatkan antara pasien dan juga perawat.
Yang kemungkinan nanti bisa menyebarkan transmisi virus lagi lebih besar.
Jadi langkah yang diambil pertama kemarin sudah.
Malam itu sudah diambil rapat ya.
Oleh Bapak Wakil Panglima Komando Gabungan Kogasgab.
Bapak Kasdam, Wakil Wapang.
Itu menyampaikan bahwa kita akan memperketat sistem.
Tentang pengawasan baik terhadap gedung kegiatan.
Dan pelayanan kesehatan.
Kemudian yang kedua yang pastinya.
Kemarin juga Pak Kasdam itu memberikan semacam ya penekanan.
Kepada para nakes yang dikumpulkan.
Kemudian memberikan motivasi bagi mereka-mereka para nakes.
Agar tidak drop lah, dalam arti menurun moralnya dengan kejadian ini.
Karena ini kan hanya ulah oknum nakes.
Yang mana tidak semua nakes menjadi jelek gitu loh.
Artinya kita harus meningkatkan.
Moral mereka.
Oke, jangan sampai ada penurunan moral apalagi para tenaga kesehatan yang bertugas.
Tapi bagaimana kemudian pengetatan yang dilakukan terutama screening?
Untuk relawan nantinya mungkin yang akan bertugas di Wisma Atlet begitu, apakah
Apakah akan ada penyaringan yang lebih ketat begitu terkait dengan antisipasi?
Adanya tadi hal-hal yang bisa melanggar atau menyebabkan penurunan moral.
Baik.
baik itu mungkin nanti dari sisi

Sisi.

Perekrutan ya, kita akan melihat nanti ada teknik yang akan digunakan.
Screeningnya, kemudian akan di penelitian personil seperti itu.
Akan kita lihat rekam jejak seperti itu mereka nanti, Mas.
Tapi kalau dilihat dari riwayat peristiwa ini terjadi.
Sebetulnya apa yang menjadi trigger kasus ini bisa terjadi antara perawat dan juga tenaga kesehatan begitu?
Secara logika saja misalnya kita melihat Wisma Atlet begitu.
Kan Wisma Atlet di sini menggunakan APD lengkap, tertutup baju hazmat, tapi masih bisa kecolongan begitu terjadi tindakan asusila antara tenaga kesehatan dan juga pasiennya, Pak.
Baik Mas ya, jadi untuk kejadian tersebut kalau kita awal ini kita melihatnya memang man to man ya, person to personnya.
Sehingga secara pengawasan utuh ini sudah bagus, ya, kita sudah lihat ada CCTV, kemudian sistem kontrol.
Itu semua sudah berjalan dengan baik.
Namun ada kesempatan celah yang digunakan oleh mereka seperti itu saja.
Oke, untuk pasien sendiri latar belakangnya bagaimana, Pak?
Ini yang kita masih dalami, tapi itu kan sebatas kemarin kita untuk mengungkap benar tidak terjadi.
Mereka yang bersangkutan mengakui hanya sebatas itu saja.
karena kita belum periksa

Karena kita belum periksa.
Uh,
Keseluruhannya, Mas. Ini kan nanti dilimpahkan ke pihak kepolisian.
Oke, artinya ada terus ada pengetatan dan juga pengawasan begitu ya di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet.
Agar tidak terjadi hal-hal seperti ini yang akibat kelelahan karena COVID kemudian menyebabkan penurunan moral antara pasien.
Apalagi dilakukan dengan perawat.
Letkol ARH Herwin Budi Saputra, Kapendam Jaya sudah bergabung bersama CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Selamat sore, Mas. Terima
Kasih.